Dubai adalah salah satu kota di dunia yang sudah sangat terkenal dengan segala kemewahannya.
Di jalanan kita bisa melihat banyak sekali sports car berseliweran membelah barisan gedung pencakar langit yang menjadikannya sebagai surga belanja.
Meski citra glamor sudah kadung melekat, kita masih bisa menjelajahi kotanya para sultan ini dengan cara yang merakyat.
Untuk mengeksplorasi kawasan Kota Tua, saya menggunakan taksi air yang disebut Abra dari dermaga Bur Dubai.
Abra beroperasi di Dubai Creek, sungai air asin alami sepanjang 14 km.
Ongkos yang saya harus keluarkan cukup 1 dirham saja.
Untuk tiba di Old Souk alias Pasar Lama yang ditata sangat rapi.
Di sini ada pusat perdagangan emas 24 karat yang bernama Gold Souk.
Di sudut lainnya terdapat spice souk yang menjajakan beragam rempah-rempah.
Selain itu, banyak deretan penjual souvenir yang pedagangnya mayoritas berasal dari Pakistan.
Ini adalah cara pedagang di Old Souk, di Gold Souk menarik perhatian dari para pembeli.
Sultan Arab loh.
Baik, baik, baik.
Nah, untuk mendapat harga terbaik, gunakan jurus menawar Anda.
Pakaian Tafi ini dipatok dengan harga 110 dirham, cukup mahal.
Kita coba taruh.
Can I get lower price?
Lass this Spray.
My God, no, no, no, no, no.
Kita harus tawar lagi.
Harga tidak masalah, semuanya bisa ditawar.
Sementara untuk melihat megahnya Dubai dengan budget terbatas,
Tentunya tidak dengan sport car, tapi saya naik MRT Dubai Metro.
Saya akan berangkat dari stasiun Dubai Internet City menuju ke Burj Khalifa.
Yang ada di stasiun Dubai Mall.
Atau melintasi sekitar 6 stasiun.
Dan tarif yang harus saya bayarkan adalah 8 dirham atau sekitar 32
Rupiah. Ini tiketnya.
Ongkos ini tentu lebih ekonomis ketimbang naik taksi.
Yang argonya dimulai dari 5 dirham atau 20 ribu rupiah.
Setiap 1 kilometer tarifnya bertambah Rp10.000.
Metro Dubai beroperasi secara otomatis alias driverless di jalur sepanjang 89,6 km.
Ini menjadikan Metro Dubai sebagai jalur MRT tunggal tanpa pengemudi terpanjang di dunia.
Sesampainya di stasiun Dubai Mall, kita bisa melihat Dubai modern dengan deretan gedung menjulang tinggi.
Termasuk gedung tertinggi di dunia, Burj Khalifa.
Gedung 160 lantai setinggi 822 meter.
Spot terbaik melihat kemegahan Burj Khalifa yaitu dari area Dubai Mall.
Yang juga merupakan salah satu pusat perbelanjaan terbesar di dunia.
Mardika Utama, Andra Anhar, Dubai, Uni Emirat Arab.